Informasi lainnya, Saudara, polisi menetapkan seorang dokter ortopedi sebagai tersangka kasus pelecehan seksual terhadap istri pasien di Palembang, Sumatera Selatan.
Tersangka kini telah ditahan dan terancam hukuman 15 tahun penjara.
Dokter ortopedi berinisial MYD ditetapkan sebagai tersangka usai polisi memeriksa sejumlah alat bukti dan uji lab.
Polisi menyebut alat suntik yang diberikan tersangka ke korban terbukti mengandung obat penenang.
Tersangka kini telah ditahan dan akan diproses hukum.
Polisi memastikan tak ada restoratif justice dalam kasus ini.
Kita dapatkan bukti bahwa suntikan yang kita dapatkan itu mengandung midazolam. Dan di ujung suntikannya itu, di jarumnya itu DNA-nya identik dengan DNA korban. Nah,
Kemudian dari alat bukti yang lain kita dapatkan, keterangan saksi, kita tetapkan yang bersangkutan sebagai tersangka.